Kita masih akan membahas mengenai kasus atau polemik perlakuan hukum terhadap salah satu politikus dari Partai Demokrat.
Yang pada hari Minggu kemarin ditangkap dan juga kedapatan positif menggunakan narkoba sudah terhubung.
Di ujung telepon ada Bang Henry Yosodiningrat, yaitu Ketua Gerakan Nasional Anti Narkotika atau Granat.
Bang Henry, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Oke, Bang Henry, Anda melihat gini, ini sekarang menjadi polemik di masyarakat.
Bagaimana Andi Arief diperbolehkan pulang, kemudian juga kasusnya tidak ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Pengamatan Anda seperti apa, Bang Henry?
Untuk kita orang awam yang tidak terlalu mengerti ini sebenarnya step by stepnya seperti apa sih Bang Henry?
Oke, yang jelas dia ditemukan di sebuah kamar hotel, ya, kemudian diduga sedang nyabu ya.
Kemudian dari hasil tes laboratoriumnya positif telah menggunakan narkoba.
Mengandung amfetamin atau sabu.
Selain itu di kamarnya juga ditemukan bom atau jenis alat yang digunakan untuk nyabu ya.
Kemudian kalau kedua alat bukti itu tadi ya berdasarkan scientific evidence ya.
Itu bisa merupakan alat bukti yang cukup untuk membuktikan bahwa yang bersangkutan telah melakukan tindak pidana narkotik. Ya.
Artinya positif, kemudian ada bong, kemudian diambil dari kloset.
Aduh, itu diperiksa secara laboratoris ternyata mengandung amfetamin itu tadi.
Artinya kalau kita bicara hukum, ya dia telah melakukan tindak pidana narkotik.
Sebagaimana diatur diancam pidana dalam ketentuan pasal 127 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 2009 tentang narkotik.
Dia semestinya diancam pidana 4 tahun penjara ya.
Oke, kemudian dia dipulangkan ya.
Dipulangkan itu bukan dikirim ke tempat rehab.
Tapi katanya suruh rehab jalan ya.
Alasan memulangkannya itu mereka merujuk pada PP 25 tahun 2011 peraturan pemerintah ya.
Padahal di dalam PP 25 2011 itu sendiri disebutkan orang yang boleh direhab itu.
Katakanlah dia sebagai orang yang mengalami ketergantungan ya.
Tapi orang yang mengalami ketergantungan dan melapor ya kepada institusi yang ditunjuk ya.
Selain dari itu, katakanlah dia pecandu karena dia tidak lapor.
Ya tentu tidak boleh direhab, tapi proses pidana.
Alasan lagi ya, kata mereka tidak ditemukan bukti.
Sementara saya sudah katakan tadi, yang orang boleh direhab itu orang yang kecanduan.
Mengalami ketergantungan dan pada waktu ditangkap ya, dia tidak ditemukan bukti.
Nah, bukti itu kan tidak harus sabu itu.
Nah itu kan buktinya kan bisa.
Seperti saya katakan tadi, scientific evidence ya.
Bukti menurut ilmu pengetahuan.
Hasil lab itu tadi adalah alat bukti.
Nah, artinya dipulangkannya dia itu justru menurut saya itu adalah melanggar peraturan pemerintah nomor 25 tahun 2011 ya.
Nah, dan itu justru bertentangan dengan semangat untuk kita membangun SDM yang sehat.
Narkoba berkualitas dan bermartabat.
Yang saya khawatirkan ya, bahwa peristiwa itu akan berdampak buruk terhadap generasi muda bangsa.
Dalam ini generasi milenial ya.
Sehingga mereka generasi muda kita bisa mengatakan, yuk kita coba pakai narkoba yuk.
Atau yang udah pakai ya udah nggak usah berhenti.
Ntar juga kalau kita ketangkep direhab.
Nah, itu pendapat saya.
Saya nggak pernah mendengar istilah ada rawat jalan ketika seseorang yang tertangkap menggunakan narkoba.
Anda pernah menemukan istilah atau kasus ini juga pernah sebelumnya nggak sih?
Kepada seseorang yang tertangkap menggunakan narkoba.
Kemudian hasil tes urinnya juga positif gitu.
Ada beberapa ya.
Dulu pernah ada kasus Raffi Ahmad.
Ya, siapa lagi lah gitu ya. Lebih baik saya berbagai dalih lah.
Dikatakan bahwa ini tidak termasuk dalam daftar.

Tapi demi untuk generasi muda bangsa, untuk keselamatan bangsa ya, kita kedepankan kepentingan lebih besar gitu.
Jadi jangan kita tebang pilih ya, jangan alasan apa pun.
Keadilan itu harus tegakkan meskipun langit akan runtuh katanya. Fiat justisia ruat gulung.
Oke, Bang Henry, untuk gini, ketika seseorang yang tertangkap tangan menggunakan narkoba dengan barang bukti yang mungkin ditemukan di tempat kejadian gitu.
Bagaimana prosedurnya untuk sampai ke dalam proses rehab gitu?
Dan kenapa yang menjadi pertanyaan, kenapa Andi Arief diperbolehkan untuk pulang, diperbolehkan untuk pulang?
Sementara kalau kita lihat ke kasus kasus sebelumnya, yang lainnya tidak ditahan.
Gitu kan? Sekarang begini, ya pertama yang berhak untuk menentukan seseorang itu direhab atau tidak, ya itu hanya hakim.
Boleh aja ada hasil asesmen dari BNN atau apa namanya.
Tapi nunggu setelah proses hakim. Hakim yang nanti yang menentukan bahwa orang ini dijatuhi hukuman, diperintahkan untuk menjalani rehab.
Oke, saya nggak bisa berlama-lama ya, kebetulan saya masih ada dalam satu rapat ya.
Baik, terima kasih Bang Henry Yosodiningrat, Ketua Gerana sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.